Presiden Joko Widodo mengajak sejumlah anak yatim berbelanja baju lebaran di Jakarta Pusat.
Tak hanya baju lebaran, Jokowi juga mentraktir anak yatim camilan di toko swalayan.
Di kawasan Senen, Jakarta Pusat, Jokowi bersama 40 anak yatim berbelanja baju lebaran.
Jokowi mempersilahkan para anak yatim memilih baju kesukaan mereka.
Setahun sekali lah. Anak-anak biar juga berlebaran.